Sebuah sepeda motor di Kediri, Jawa Timur terbakar akhir September.
Kejadian ini diduga karena terjadinya korsleting listrik.
Beruntung pengendara sepeda motor berhasil turun menyelamatkan diri sebelum api membesar.
Di Jakarta, sebuah truk kren milik penerangan jalan umum terbakar di ruas tol Jor Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Api dengan cepat membesar dan melumat habis seluruh bagian mobil tersebut.
Dan lagi-lagi korsleting listrik pada bagian mesin diduga menjadi penyebab terjadinya kebakaran.
Menurut editor in chief Auto Fagansah, Munawar Khalil, kebakaran pada kendaraan bermotor bisa terjadi karena dua hal.
Ya, secara umum itu penyebab kebakaran itu ada dua ya.
Pertama, ya kelistrikan.
yang menyangkut dengan cairan seperti oli dan bahan bakar.
Juga kalau mesin terlalu overheat, kemudian ada oil leaking ya, kebocoran oli atau saluran BBM, itu juga bisa menyebabkan kebakaran.
Munawar Khalil menjelaskan, untuk korsleting atau hubungan arus pendek listrik pada kendaraan dipicu oleh beberapa hal.
Kabel yang mulai lapuk atau rusak karena digigit tikus.
Penggunaan aksesoris yang tidak sesuai standar.
Dan dipasang bukan oleh ahlinya.
Hingga kesalahan saat mencuci kendaraan yang bisa berakibat kerusakan sistem kelistrikan.
Namun Munawar Khalil juga memberikan tips agar terhindar dari bahaya korsleting pada kendaraan pribadi kita.
Yang pertama, rawat kendaraan secara teratur di bengkel resmi.
Jangan bengkel sembarangan.
Selalu cek berkala selang bensin atau oli untuk mencegah terjadinya kebocoran.
Hindari penggunaan dan penambahan aksesoris yang tidak sesuai standar ya.
Dan terakhir.
Khusus untuk mobil, lengkapi kendaraan Anda dengan APAR, alat pelindung api ringan.
Dengan rutin merawat kendaraan, tentunya bisa mencegah beragam kondisi darurat yang tidak kita inginkan.